Kemarau panjang, ratusan warga di Sukabumi, Jawa Barat gelar sholat istisqa atau sholat meminta turun hujan di lapangan Sekarwangi.
Sholat minta hujan juga dilakukan sejumlah guru, murid, dan warga di Kabupaten Lamongan, Jawa Timur pada Kamis pagi.
Sholat Istisqa ini digelar di halaman sekolah Madrasah Ibtidaiyah Unggulan Sabilillah di Jalan Sumargo, Kota Lamongan, Jawa Timur.
Selain berharap hujan segera turun, siswa juga berharap hujan membawa berkah dan manfaat kepada semua orang yang kesulitan air bersih.
Siswa mengaku mengikuti sholat istiqo ini karena musim kemarau sudah terlalu lama.
Para siswa juga senang karena bisa langsung mempraktekkan sholat istisqa.
Sementara pihak Yayasan Pendidikan mengaku sengaja menggelar acara ini untuk mendidik anak-anak supaya memahami sholat istisqa.
Di Sukabumi, Jawa Barat, warga melakukan sholat istisqa atau meminta hujan pada Rabu.
Kemarau panjang yang sudah hampir memasuki 5 bulan bukan hanya membuat warga kesulitan air bersih.
Beberapa sawah warga pun gagal panen karena tidak adanya hujan.
Warga berharap datangnya hujan agar tidak ada lagi kesulitan warga untuk mendapatkan air bersih.
Data dari BPBD Kabupaten Sukabumi, 25 kecamatan, 75 desa di Kabupaten Sukabumi telah mengalami kesulitan.